Dek, kamu taruh di mana tasnya? Dia datang lagi. Cepat balikin.
awas nanti berdang
Asal lu tahu aja, tuh si dia anak gua.
Lu kagak tahu gua kan?
Gua penguasa gang dangdut.
Enak aja main marah-marah.
Hahaha.
Ini juga punya buaya, Kak.
Porque
Apa sih?
Ini udah.
Ya, goodbye.
Aduh.
kau yang ngapain
kau yang ngapain
Saya.
kau yang ngapain
Ayo.
Ayo, ayo, ayo.
Berhenti.
Kita yang baru ya Allah. Cepi, Cepi.
Masa minta.
Minta sama bapak dan tante kamu tuh.
Bapak habisnya pelit sih.
Kasih. Ya Allah, terima kasih.
Kata juga apa?
Saya aja sih.
Masya Allah, ternyata lu lupa deh.
Bulan puasa datang ke rumah engkong kudunya silaturahmi lo.
Ini malah mau ngambil tas koper orang.
Syukur tas kopernya udah terbang.
Pak Haji, apa benar koper yang berisi bom itu ada di rumah Pak Haji?
Reporternya cakep banget. Bener, bener.
Tas sekarang ada di
Ah, aku tahu di rumahnya.
Ipan yang bawa terakhir.

aku tau di rumahnya ipan
ipan yang bawa karakter
Seraya Ipran.
Emang biasa dia orangnya buluk, jarang mandi.
Ternyata gue yang ngeromong.
Sekali-sekali gua masuk TV dong.
Ini bilangin dong ini.
Nggak apa-apa ya.
Saya lebih tahu. Pemirsa.
PPI yang ada di darat.
Lu bongkar gua nggak tahu.
Kalau tas ini berisi bom gimana, Cep?
Kata si wartawan itu.
Cepi nggak percaya.
Kalau tas ini direbut, gimana nih?
Biar mereka nggak kenal, kita rubah aja tasnya. Oh iya.
Tas itu milik adik-adik? Enggak sih, Om. Tas punya Allah. Tapi ini tas itu dikasih ke Cepi. Iya nggak, Cep? Iya, Om. Kalau Om nggak percaya, tanya aja sama Allah. Apa-apaan nih?
Ada apa nih, Pak? Begini, Bu, tas itu milik kami. Di dalam tas itu isinya bom.
Dek, kamu taruh di mana tasnya? Dia datang lagi. Cepat balikin. Awas, nanti meledak. Enak aja, asal lu tahu aja, tuh si dia anak gua. Lu kagak tahu gua kan? Gua penguasa gang dangdut.
Enak aja main marah-marah. Mak, ngomong kebangetan lo. Begini, Bu. Penguasa rimba kali lu mah. Enak aja. Maaf, Bu. Tas kami.

Cep, tolong Cep. Itu tas kasih nih Cep ya sama bapak ini Cep ya.
Balikin tas itu pokoknya. Mau nggak mau lu harus balikin tas.
Kasih sama.
Bapak ini ya, pintar ya.
Cep, kasih aja, kasih tahu ya. Cep, ya Cep ya. Aduh, Cep, lu kagak.
Tahu ya kalau bom itu bisa meleduk. Aduh, kalau lu meleduk bisa hancur jadi.
Jangan, jangan, jangan. Jangan, Lucy.
Cepi nggak percaya. Gimana sih itu anak ya, Be?
Lu jangan percaya sama malu, musyrik. Bapak kok begitu sih, Be? Itu anak gua, Be.
Boleh, boleh.
Minta apa sih?
Ntar Babe nurutin. Mikir aja sendiri.
Lu mikir bukan ngupil.
Udah deh, ini kan bulan puasa.
Waktu asar udah maghrib masuk banget ya.
Kita sholat dulu, siap sholat dulu ya. Ya.
Lah, bunyinya lain.
Oi, warga Gang Dangdut. Oi.
Warga Gang Dangdut, kopernya.
Mana?
Ini koper Bapak.
Ini yang bikin kacau seluruh gang dangdut.
Hati-hati, Kang. Hati-hati, Kang.
Bapak, ibu-ibu, mundur semuanya.
Asal lo tahu aja, ini namanya.